Hentikan perbuatan jahatmu itu.
Perempuan jahat.
Seharusnya kau melawan aku.
Saja perempuan jahat itu pergi. Dia pasti terluka dalam akibat pukulanku.
Terima kasih atas bantuan nenek.
Kalau tidak ada nenek, entah apa yang terjadi padaku tadi.
Sudahlah, itu sudah kewajibanku, Cak Bagus.
Oh ya, kalau boleh tahu siapa nenek ini?
Aku Nyai Suta.
Aku ini adalah seorang pengembara.
Tapi kebetulan aku tersesat di perkampungan ini, Cak Bagus.
Dan aku tidak tahu di mana aku harus beristirahat.
Bagus, apakah kau tahu di mana ada penginapan di sekitar sini?
Tidak ada penginapan di sekitar sini.
Tapi kalau nenek tidak keberatan, nenek boleh istirahat dengan kami.
Apakah aku tidak mengganggumu, Cah Bagus?
Tidak, Nek. Dengan senang hati.
Terima kasih banyak, terima kasih banyak.
Aku bersyukur sekali jika nenek mau membantu aku melawan Kanti.
Ya, sudahlah.
Den, kau sudah cukup berbaik hati memberikanku tempat istirahat di sini.
Aku tidak bisa menolak permohonanmu.
Aku pasti membantumu, Den.
Terima kasih, Nek.
Seluruh warga kampung sini pasti akan senang sekali, Nek.
Ya sudahlah.
Nenek mau ke dalam sebentar ya.
Den, perasaan ada yang aneh sama Nisuta.
Paman juga merasakan.
Kayaknya mah nenek-nenek itu jahat, Raden.
Masa sih, Paman?
Eh, benar, Raden.
Kamu tidak boleh berprasangka buruk.
Itu tidak baik.
Nenek itu hanya membantu aku untuk melawan Nikanti.
Nanti paman mah tidur di luar saja ya.
Gak apa-apa, jagain Raden aja.
Wios paman mah di luar we.
Dengan racunku ini.
Mereka berdua tinggal nama.
Aku telah membuatkan minuman untuk kalian.
Terima kasih, Nek.
Aku tuangkan ya.
Aduh, aduh, aduh.
Bahe kamu teh kumaha?
Punten, Nenek.
Kenapa ditumpahkan airnya?
Den, punten, Aden.
Rupanya kalian berdua ingin cari gara-gara denganku.
Kalian lihat saja nanti.
Nenek mau istirahat dulu ke dalam.
Tak ada yang bisa aku lakukan saat ini.
Aku hanya bisa mengucapkan doa untukmu, Gusti.
Semoga Gusti Prabu selalu dilindungi Yang Maha Kuasa.
Ternyata ajian sirupku berhasil.
Aku akan tertidur selamanya.
jangan lupa untuk berlangganan
Atuh.
Kau.
Lihat, pintunya jadi terbuka.
Raden Pamanah Rasa euweuh.
Aduh, kumaha atuh ieu teh?
Kayaknya dibawa sama nenek-nenek tadi.
Susul ayeuna mah.
Susul ka mana?
Naik Akang.
Pasti dia.
aduh kemana dia
Aku berhasil juga menangkapmu.
Oh, ini nenek-nenek yang nyulik Raden Pemanah Rasa.